Saksikan series IPA dan IPS di GTV.
Ibu, ada apa ini, Bu?
Kamu jangan bermuka dua. Ini semua gara-gara kamu.
Sekarang kamu pakai pura-pura perhatian segala.
Ibu, kenapa Ibu bicara seperti itu?
Bener kan? Ini gara-gara kamu.
Kamu pura-pura memperhatikan anak saya.
Kemudian kamu mencampakkan setelah kamu ketemu dengan dokter itu.
Ibu kok bisa sih bicara seperti itu?
Ya.
Allah, ya Rabbi.
ya allah ya rabbi
Ampunilah dosa-dosa dan kesalahan yang telah hamba lakukan, ya Allah. Ya Allah.
Engkau Maha mengetahui apa yang terjadi.
Dan apa yang ada di dalam hati hamba, ya Allah.
Ya Allah, hamba mohon, lindungilah Aditya yang sedang dalam perjalanan ke Jakarta, ya Allah.
Jauhkanlah dia dari mara bahaya dan kesulitan.
Ya Allah, hanya kepadamu hamba memohon ya Allah.
Kabulkanlah doa hamba. Jadi Pandi sama Ajis nggak pernah ke rumah kamu? Ke mana dia? Enggak, waktu itu si Pandi pernah nelpon ke saya. Katanya dia baik-baik saja waktu di hutan. Tapi sampai sekarang dia nggak ngasih.
Kabar berita sekalipun. Aduh, piye lah neng ndi iki? Ratna, tolong kalau ada kabar dari Pandi, terus langsung ngabarin sama kakak kamu ya.
Mana si Pandi?
Apa dia diculik sama penjahat juga?
Apa betul ini rumah?
Di rumah Bu Ajis ada polisi.
Yuk kita lihat yuk.
Yuk, yuk, yuk.
Selamat siang, Bu.
Selamat siang, Pak.
Apa betul ibu orang tua dari Ajis dan Fandi?
Betul, betul, Pak.
Maaf, Bu, Ibu harus ikut kami sekarang juga ke kantor.
Loh, ada apa saya harus ke kantor polisi?
Kalau mau ngasih tahu soal Pandi dan Ajis, di sini saja.
Maaf, Bu, kami hanya menjalankan tugas.
Maaf, Ibu bisa jelaskan di kantor.
Ada apa, Bu Ajis?
Saya juga nggak tahu.
Tapi katanya ini soal Ajis dan Pandi.
Bu, saya titip rumah.
Kasian Bu Ajis.
Kalau gitu saya harus kasih tahu Bu Fatimah.
Ibu tolong untuk jagain rumahnya dulu.
Assalamualaikum. Bu Fatimah. Bu Fatimah. Sas, buka pintu.
Ibu, ada apa, Bu?
Ibu, Ibu aja di kantor polisi, Bu.
Kenapa dibawa ke kantor polisi?
Aduh, saya juga nggak tahu pasti, Bu.
Tapi katanya sih masalah Aji sama Fandi.
Ya udah kalau gitu terima kasih ya, Bu.
Permisi ya, Bu, ya.
Bu, sebaiknya kita susul ke kantor polisi, Bu.
Paman, Ibu Ajis dibawa ke kantor polisi, Paman.
Hah? Apa yang sudah dia lakukan?
Saya juga nggak tahu.
Tapi katanya ini tentang Bang Aziz dan Bang Fandi.
Yuk, Bu, kita kantor polisi.
Kenapa sih? Ngelamun terus.
Kenapa sih kakek suruh aku buru-buru nikah?
Aku kan perlu waktu.
Kan kamu tahu sendiri kalau kesehatan kakek itu kurang baik.
Makanya dia tuh pingin banget ngeliat kamu tuh nikah.
Aku yakin kalau kakek itu baik-baik aja.
Apa sebenarnya kamu tuh nggak benar-benar suka sama Robin?
Robin orangnya baik.
Dan dia juga punya kemiripan yang
Sama banget sama kakek.
Aku nggak tahu, aku belum siap aja.
Sebenarnya apa sih yang ada di benak kamu, Nat?
Emangnya kenapa sih?
Kayaknya sungai ini mau nyampein pesan sama aku.
Semalam aku mimpi.
Dan di mimpi itu, muka aku kena cipratan air sungai.
Terus tiba-tiba aku langsung bangun dan aku nggak tahu lagi.
Kalau tau kayak gini jadinya.
Mendingan dulu tuh aku nggak usah bawa kamu ke peramal itu.
Dan kalaupun peramal itu benar,
aku mau pergi
Gak tahu.
aku nggak tahu
Aku nggak yakin.
Kita tuh masih banyak kerjaan buat siapin pesta kamu besok.
Ternyata dia ada di sini.
Nat, tuh Robin datang.
Dulu segitu besarnya dia cinta sama kamu, Nat.
Nadia, rupanya kamu di sini.
Makanya aku datang sini untuk mencari kamu.
Oh ya, HP kamu kok nggak aktif?
Ya sudah kalau begitu.
Kita pulang sekarang yuk.
Karena kakek sudah menunggu.
Ibu tunggu sebentar ya.
Ibu, ada apa ini, Bu?
Kamu jangan bermuka dua.
Ini semua gara-gara kamu.
Sekarang kamu pakai pura-pura perhatian segala.
Ibu, kenapa Ibu bicara seperti itu?
Ini gara-gara kamu.
Kamu pura-pura memperhatikan anak saya.
Kemudian kamu mencampakkan.
Setelah kamu ketemu dengan dokter itu.
Bu, Ibu kok bisa sih bicara seperti itu?
Saya itu sudah menganggap Asis dan Fandi itu seperti anak saya sendiri.
Jangan berprasangka dulu, tidak baik.
Dua anak saya hilang, Abdullah, gara-gara dia.
Tenang atuh, Bu.
Jangan menuduh dulu kalau belum ada bukti.
Nanti kalau tuduhan ibu tidak benar,
Artinya ibu sudah memfitnah orang lain.
Maaf, terlalu lama menunggu saya.
Saya baru saja dari kantor pusat.
Dan baru mendapat berita bahwa anak ibu dalam keadaan hidup.
Terus mereka sekarang di mana?
Kenapa mereka tidak menghubungi saya?
Pak? Maaf, saat ini.
Mereka tertahan di negara tetangga.
Oh, begini ceritanya.
Perahu mereka hanyut terlalu jauh.
Sehingga terdampar di negara tetangga.
Dan mereka diselamatkan oleh penduduk setempat.
Tetapi mereka sendiri tertahan untuk sementara.
Karena dianggap sebagai imigran gelap.
Maksud Bapak, mereka akan dipenjara dan...
Nggak akan dibebaskan lagi?
Oh, bukan, bukan begitu, Bu.
Yang penting Ibu tidak usah khawatir.
Karena kami akan berusaha keras untuk membantu Ibu.
Namun harus ada prosedur yang kami lakukan.
Dan prosedur itu membutuhkan waktu yang panjang.
Berapa lama, Pak, kira-kira?
Ya, kurang lebih sekitar 3 atau 6 bulan, Bu.
Kamu jangan berpura-pura senang.
Aku ngerti kalau kamu itu menginginkan anakku mati.
Tenang, Saskia, tenang.
Bu Ajis kelewat emosi karena kehilangan anak-anaknya.
Apalagi ada kenyataan kamu menolak cinta anaknya.
Insya Allah ngambeknya Bu Aziz tidak akan lama.